Terima kasih Anda masih bersama kami dan Pesta Bersama. Iya.
Memeriahkan HUT Kemerdekaan RI ke-77, Gubernur dan Wakil Gubernur Provinsi Sumatera Barat
Bersama dengan komunitas penyelam di daerah itu menggelar prosesi upacara dan pengibaran bendera merah putih di dasar laut.
Selain di dalam laut juga ikut dibentangkan bendera sepanjang 77 meter yang menunjukkan angka ulang tahun Republik Indonesia.
Selain memeriahkan HUT kemerdekaan, kegiatan tersebut juga digelar untuk mempromosikan potensi kekayaan dan keindahan bawah laut Sumatera Barat yang layak dikunjungi.
Upacara dan pengibaran bendera merah putih di bawah laut dilakukan Gubernur dan Wakil Gubernur Sumatera Barat.
Bersama komunitas penyelam di Pulau Gosong yang berada di kawasan Mandeh, Kabupaten Pesisir Selatan.
Rombongan bergerak menuju Pulau Kosong dari Pelabuhan Muaro Padang dengan menggunakan 10 unit jet ski.
Jarak antara Pelabuhan Muaro Padang dengan Pulau Gosong sekitar 17 mil laut atau sekitar 26 kilometer.
Gubernur Mahyeldi, Wakil Gubernur Audy Joinaldi terlihat mengendarai jetski masing-masing dengan kecepatan cukup tinggi.
Di lokasi sudah menunggu para penyelam profesional dari berbagai komunitas yang ada di Sumatera Barat.
Gubernur, wakil gubernur, dan rombongan serta para penyelam ini kemudian melakukan pengibaran bendera merah putih di bawah laut.
Hari ini kita menyelami laut-laut yang ada di Nusantara, dan ini kita pilih adalah di Samudra Hindia.
Perbatasan antara Mentawai dengan Pulau Sumatera ya.
Sekaligus kita juga melihat bagaimana kekayaan alam, jadi keindahan di dunia ini.
Ya, termasuk di Indonesia tentunya, bukan hanya keindahan di darat saja, tapi juga keindahan di laut.
Ide upacara bawah laut sendiri menurut Wakil Gubernur Sumbar, Audi Joinaldi, berawal dari kegiatan rakor di Kepulauan Mentawai.
Mungkin Sumbar terkenal akan lembahnya, gunungnya, bukitnya, danaunya, tapi lautnya juga perlu kita ekspos.
Oleh karena itu kita mengibarkan bendera merah putih di bawah laut dengan peselam-peselam profesional Sumatera Barat.
Saya dengan Pak Gubernur juga mengibarkan 77 meter bendera di pantai, bendera merah putih.
Setelah pengibaran bendera di bawah laut,
Kegiatan dilanjutkan dengan membentangkan bendera merah putih sepanjang 77 meter di atas permukaan laut.
Sayangnya tidak seluruh bendera berhasil dibentangkan karena kondisi cuaca dan angin yang berhembus kencang.
Bendera ukuran raksasa itu akhirnya dibawa ke lokasi yang memungkinkan untuk dibentangkan.
Kesulitan utamanya kalau di perairan itu kan arus dan gelombang ya, Dejon ya.
Jadi kalau memang kalau sudah menjelang siang itu kondisi cuaca sudah mulai, walaupun sekarang cerah nih.
tapi kondisi angin enggak gampang itu kan kondisi yang kita lakukan itu yang kita lakukan
Gelombang itu sudah mulai agak keras dia.
Jadi agak susah kita di laut.
Tadi rencana mau dibentangkan di permukaan air.
Cuma karena kondisi arus agak meningkat sekarang.
Maka dibentangkan di daratan seperti yang lagi disiapkan oleh kawan-kawan.
Sebelum bertolak kembali ke Padang, rombongan sempat menikmati keindahan alam kawasan Mandeh dengan bermain jet ski.
Diharapkan kegiatan seperti ini membuat potensi kekayaan dan keindahan bawah laut Sumatera Barat.
Dengan lebih baik.